Kenapa dipilih tanggal 8?
Karena partai yang bergabung dalam pertemuan ini.
Dan memberikan statement ada 8 partai.
Yang hari ini tidak terlihat adalah Partai Gerindra.
Namun Partai Gerindra sudah berkomunikasi.
Baik dengan saya maupun dengan Nasdem, Pak Ahmad Ali.
Dan sudah menyetujui statement yang dibuat hari ini.
Kemudian pada siang hari ini.
Ini kita semua 8 partai politik bersatu untuk kedaulatan rakyat.
Nah, tentu pertemuan ini bukan merupakan pertemuan pertama saja.
Namun tadi bersepakat bahwa pertemuan ini.
Akan dilanjutkan secara berkala.
Tentu untuk mengawal daripada sikap partai politik ini.
Untuk itu saya ingin membacakan pernyataan sikap 8 partai politik.
Sehubungan dengan wacana diberlakukan kembali.
Dan telah dilakukan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Menyampaikan sikap sebagai berikut.
Yang pertama, kami menolak proporsional tertutup.
Dan memiliki komitmen untuk menjaga kemajuan demokrasi di Indonesia.
Yang telah dijalankan sejak era reformasi.
Sistem pemilu proporsional tertutup merupakan kemunduran bagi demokrasi kita.
Di lain pihak, sistem pemilu proporsional terbuka.
Merupakan perwujudan dari demokrasi.
Sistem pemilu dengan proporsional terbuka.
Merupakan pilihan yang tepat dan telah sesuai.
Dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Garis miring 2008 pada tanggal 23 Desember 2008.
Yang sudah dijalankan dalam 3 kali pemilu.
Dan gugatan terhadap jurisprudensi akan menjadi presiden yang buruk.
Bagi hukum kita dan tidak sejalan dengan asas nebis in idem.
Ketiga, KPU tetap menjalankan tugasnya sebagai penyelenggara pemilu.
Dengan menjaga netralitas dan independensinya sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Yang keempat, kami mengapresiasi kepada pemerintah yang telah menganggarkan.
Anggaran pemilu 2024 serta kepada penyelenggara pemilu, terutama KPU.
Agar tetap menjalankan tahapan-tahapan pemilu 2024 sesuai yang telah disepakati bersama.
Yang kelima, kami berkomitmen untuk berkompetisi.
Dalam pemilu 2024 secara sehat dan damai.
Dengan tetap menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Agar tetap memelihara stabilitas politik, keamanan, dan ekonomi.